Operasi pembebasan kapal tugboat Brahma dari kelompok Abu Sayyaf Filipina Selatan.
Dipusatkan di Pangkalan Laju, Pangkalan Utama Angkatan Laut atau Lantamal 13 Kota Tarakan.
Operasi pembebasan ini dipimpin Komandan Guspurlatim Laksamana Pertama TNI ING Ariawan.
Didukung pasukan pemukul, pasukan khusus, unsur air, unsur udara, dan pasukan Sea Rider.
Operasi ini juga akan mengerahkan satu pesawat udara, satu helikopter fixed wing, pasukan Katak, dan 5 kapal perang Republik Indonesia.
Sebelumnya, Komandan Guspurlatim pernah terlibat dalam operasi pembebasan MV Sinar Kudus di Somalia.
Berdasarkan informasi yang diperoleh, kondisi 10 WNI sandera kelompok Abu Sayyaf berada dalam kondisi baik.
Walaupun belum diketahui posisinya.
Pemerintah Indonesia juga terus berkoordinasi dengan pemerintah Filipina melalui Kementerian Luar Negeri.
pemerintah indonesia juga terus berkoordinasi dengan pemerintah filipina melalui kementerian luar negeri
Menuju ke yang kita jadikan pangkalan Najwa adalah di Tarakan ini. Jumlah personil kapal saja ada 5, pesawat belum, jadi cukup besar mengerahkan personil ini karena kita tidak bisa berbicara hanya dari kekuatan satu aspek, belum lagi nanti aspek dari kekuatan TNI AD dan juga dari TNI AU.